Siapa yang harus hamba pilih ya Allah?
Apa hamba harus memilih papa?
Dan itu berarti hamba harus meninggalkan Kak Fadil dan batal menikah dengannya.
Ataukah hamba harus memilih Kak Fadil dan membiarkan Papa dengan penyakitnya yang mematikan?
Siapa yang harus hamba pilih ya Allah?
Apa pun alasan mama, entah itu karena sayang sama kamu atau peduli sama kamu.
Gak seharusnya mama bilang kayak gitu sama kamu, Mila.
Gak apa-apa.

Kalau Tante Ambar cemas karena Kamila mau mendonorkan ginjal Mila.
Karena memang tidak mudah hidup dengan satu ginjal.
Dan apa pun konsekuensinya, Kamila siap.
Kamila sudah siap menerimanya, Kak.
Mila, sesiap apa pun kamu, kamu tetap harus berpikir dulu sebelum memutuskan, Mila.
Memang itu yang membuat Kamila bingung, Kak.
Pilihan yang Tante Ambar berikan untuk Kamila sangat berat, Kak.
Kamila nggak bisa memilih.
Kamila nggak bisa memilih, Kak.
kamu jangan nangis ya
Kamila sangat menghormati dan menyayangi Papa.
Tapi Kamila juga nggak mau kehilangan Kava.
Kalau Kamila kehilangan Kava.
Kamila sama saja kehilangan nyawa Kamila, Kak.
Dan Kamila lebih baik mati.
Kamila lebih baik mati, Kak.
Kamu pasti akan lebih memilih papa kamu.
Tapi kamu juga gak mau kehilangan Kava kan?
Dan itu berarti.
Kamu udah siap untuk keluar dari rumah ini.
Kalaupun kamu harus keluar dari rumah ini.
Kamu harus ninggalin rumah ini.
Jangan pernah tinggalin aku ya, Mila.
mila aku udah bilang
apapun keputusan kamu
aku akan selalu dukung kamu
aku akan selalu dipercayai

Aku udah bilang.

Aku akan selalu dukung kamu, Mila.
Aku akan selalu berada di samping kamu.
Jadi ke mana pun kamu pergi,
Kamu dan Kava pergi, aku akan selalu berada di samping kamu.
Ini kunci apa, Kak?
Ini kunci rumah Mila.
Kunci rumah kita.
Kak Fadil, sebenarnya ini rumah siapa sih, Kak?
Ini.
Ini akan menjadi rumah kita, Mila.
Dan kalau mama mengusir kamu,
Aku mau kamu pulang ke rumah ini.
Mila, aku kan pernah bilang sama kamu.
Kalau kamu pergi dari rumah ini.
Kamu harus pulang ke rumah itu, Mila.
Karena itu adalah rumah kita.
Rumah kamu, rumah aku, dan juga rumah Kava.
Ke mana pun kamu dan Kava pergi.
Aku akan ikut kalian.
Aku juga akan pulang ke rumah itu.
Tante Ambar harus tahu.
Kamila sangat mencintai Kak Fadil.
Aku juga sangat mencintai kamu, Mila.
Pengen kasih tahu informasi buat Tante. Info apa lagi, Cindy? Tante tahu nggak? Barusan ini dengar, katanya
Di sini. Iya, Tante. Fadil juga mendukung 100%
Kok. Bahkan Fadil pengen ikut pergi dari
Sih, Fadil tuh benar-benar cinta.
Mati deh sama Kamila. Keterlaluan banget sih Kamila.
Kamu ini apa-apaan sih?
Udah deh, jangan belaga nggak tahu.
Kamu pikir Mama nggak tahu rencana kamu, Fadil?
Rencana apa sih, Ma?
Aduh Fadil, nggak usah pura-pura deh.
Tante Ambar itu udah tahu kalau kamu sama Kamila mau keluar dari rumah, iya kan?
Iya, bener kan?
Bilang, Kamila sama kamu mau pergi dari sini. Iya, Fadil?
Ma, tolong hargai keputusan Kamila, Ma.
Buat Fadil, apa pun keputusan Kamila, Fadil akan dukung dia, Ma.
Dan kalau Kamila lebih memilih Pak Haris, Fadil akan ikut Kamila pergi, Ma.
Kamu nih gimana sih, Fadil?
Kenapa kamu malah mendukung Kamila pro sama keluarga Pak Haris?
kamu ini apa apaan sih
Apaan sih?
Udah, terserah.
kamu bikin seperti itu beng
kamu bikin seperti itu bang
Mama nggak bisa menahan-nahan.
aku ga diketahui
Karena secara hukum.
Kava itu adalah hak.
Kamila, Ma.
Terserah Mama bilang kamu mau buat apa, terserah Mama.
Tapi ingat Fadil, begitu kamu dan Kamila pergi dari sini,
Keesokan harinya, kamu bisa baca koran dan di situ ada berita orang tua.
Yang loncat dari balkon rumahnya karena ditinggal oleh anak menantu dan cucunya.
Itu kan mau kamu, Fadil?
Kenapa? Marah ya?
Ya Allah, baru saja hamba selesai melaksanakan sholat istikharah.
Karena hamba bingung ya Allah.
Hamba bingung menentukan antara dua pilihan.
Siapa yang harus hamba pilih ya Allah?
Apa hamba harus memilih papa?
Dan itu berarti hamba harus meninggalkan Kak Fadil dan batal menikah dengannya.
Ataukah hamba harus memilih Kak Fadil dan membiarkan Papa dengan penyakitnya yang mematikan?
Siapa yang harus hamba pilih ya Allah?
Karena kedua-duanya adalah orang yang hamba cintai.
Kedua-duanya sangat hamba sayangi.
Dan hamba juga tak ingin kehilangan salah satu dari mereka.
Hamba juga tidak ingin kehilangan Kafa, anak hamba, ya Allah.
Tolong hamba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati.
Kalau sudah statusnya langsung dibawa saja, ya. Ya.
Kemarin waktu kamu tidak sadarkan diri,
Kamu menyebut-nyebut namanya Kamila.
Sebenarnya ada hubungan apa kamu sama Kamila?
Karena sepertinya hubungan kamu tuh sangat mendalam sekali.
Sampai-sampai kamu menyebutkan namanya pada saat kamu nggak sadar.
Kamila itu sangat berarti buat saya.
Saya nggak heran ya.
Kalau memang dia sangat berarti bagi hidup kamu.
Kamila itu memang sosok yang sangat luar biasa.
Pribadi yang menyenangkan.
Semangatnya begitu tinggi.
Dan dia rela berkorban untuk orang lain.
Dia memang anak yang hebat.
Siapa pun pasti akan bangga mempunyai anak yang baik dan sehebat Kamila.
Dan menurut saya,
Seharusnya orang tuanya itu sebaik dan sehebat dia.
Sampai jumpa.